Kayak nggak ada rem, ngomongnya nggak ada rem, nggak ada rem, belum. Udah semua anak-anak teriak pas orang.
Bis saya ini lagi diperiksa, bawahnya itu katanya olinya bocor. Saya tanya, kenapa A?
Katanya olinya cuma bocor. Saya di situ saya pergi, saya disuruh sholat sama guru saya semua. Sholat di musola, nggak lama itu.
Udah tuh, udah siap-siap, waktunya mau pulang. Di perjalanan nggak jauh dari turunan Fajrin itu, nggak begitu jauh, tapi.
Itu pelan aman. Ada turunan tinggi lagi, udah di situ tuh udah.
Gitu kayak nggak ada rem ngomongnya, nggak ada rem, nggak ada rem, belum. Udah semua anak-anak teriak kayak ya.
Cuma istighfar, Allah Akbar aja gitu. Gak lama jatuh terguling ke kanan. Itu kan awalnya kita.
Pelepasan wisuda. Terus itu pas pelepasan itu di daerah Cihampelas, di situ udah.
Selesai itu saya lari ke Tangkuban Perahu. Lari ke Tangkuban Perahu itu saya.
Di situ nggak lama itu mau pulang.
Itu saya mampir ke rest area makan di Pak Jun. Di situ pas sore-sore itu.
Bis saya ini lagi diperiksa, bawahnya itu katanya olinya bocor. Saya tanya kenapa.
Katanya olinya cuma bocor. Saya di situ, saya pergi, saya disuruh sholat sama guru saya semua, sholat di musola.
Nggak lama itu udah tuh, udah siap-siap, waktunya mau pulang. Di perjalanan nggak jauh dari turunan Pajur itu, nggak begitu jauh, tapi itu pelan aman. Ada turunan tinggi lagi, udah.
Semua anak-anak teriak kayak ya cuma istighfar, Allah Akbar aja gitu. Gak lama.
Pengen ke oleh-oleh, pusat oleh-oleh. Cuma ya terjadi jadi keguling, jadi nggak nyampe ke situ.
Rencana itu memang langsung pulang ke Depok atau mau balik lagi ke Bandung?
Dari makan itu mau ke pusat oleh-oleh, itu langsung lari pulang ke Depok. Mm-mm.
Berarti saat kejadian itu saat ingin pulang ke Jakarta?
Ke Belitung ada berapa total yang di dalam bus?
Bis itu semua murid 54 ya, Bu? 54. Anak sekolah. Iya.
Belum semuanya itu, belum sama driver-drivernya ya kurang lebih 60. 60.
Kalau boleh tahu memang rencana untuk ke Bandung itu sudah lama atau memang?
Ya, untuk kelulusan kelas 12 anak-anak saya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.